Ketua Umum Partai Demokrat SBY menutup acara pembekalan calon anggota legislatif DPR RI 2019.
SBY menginstruksikan kadernya bekerja keras memenangkan pemilu 2019.
Meskipun tidak memiliki calon presiden dan wakil presiden.
Selain itu, SBY juga mencurahkan isi hatinya terkait tuduhan pemberitaan Asia Sentinel.
Soal dugaan keterlibatan SBY di kasus Bank Century yang dinilai menyudutkan SBY dan Partai Demokrat.
Saya dan Partai Demokrat terus dituduh, dicurigai, bahkan difitnah.
Seolah-olah ada kejahatan yang kami lakukan.
Seolah-olah menerima aliran dana dari Bank Century.
Saya dan keluarga dan Demokrat menahan segala perasaan itu.
Alhamdulillah, ya Allah, ya Tuhan, hari ini saya mendapatkan kesempatan sejarah.
Untuk menyampaikan tentang fakta dan kebenaran.
Berkaitan dengan kasus Bank Century, terutama yang dikaitkan kepada SBY dan Partai Demokrat.
Yang sebenarnya juga kasus Hambalang yang juga dikait-kaitkan dengan SBY dan Partai Demokrat.
Yang sesungguhnya, ya Allah, harus kami sampaikan, semua itu adalah fitnah belaka.
Saya pertanggungjawabkan ucapan saya ini dunia akhirat.